Lobster terkenal dengan harganya yang mahal.
Budidaya hewan laut ini terbilang sulit karena tumbuh kembangnya terbilang lama.
Penjualan lobster semakin menguntungkan ketika ukurannya besar.
Stigma makanan mewah pun melekat pada hewan bernama ilmiah Nephropidae ini.
Sebuah restoran mewah di Jalan Senopati, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan ini.
Menyajikan menu olahan lobster ala Korea.
Agar dapat dikonsumsi dalam keadaan segar.
Pengiriman lobster menuju dapur ini tidak mudah.
Karena perlu penanganan dengan suhu dan oksigen yang tepat untuk tetap menjaganya hidup.
Karena idealnya lobster mampu bertahan hidup di suhu sekitar 20 derajat Celcius.
Nah, lobster yang diolah dalam keadaan hidup ini rasanya lebih nikmat.
Ketimbang lobster yang sudah mati atau dibekukan.
Karena jika lobster dalam keadaan mati ketika hendak dimasak,
Maka dagingnya akan lebih keras dan alot.
Menyimpan lobster yang masih hidup dalam akuarium berisi air laut.
Adalah salah satu cara untuk menjaga kesegarannya.
먹이를 안 주기 때문에 랍스터 자신들이 자기 살을 이제 파먹고 이제 나중에는 좀 말라 살이 없은 그런 경우가 생기기도 하거든요. 그러니까 한 2, 3일 된 랍스터가 제일 맛있는 것 같아요. 예. Lobster berusia 10 bulan tepat dijadikan sashimi. Karena teksturnya yang mudah rapuh, perlu keahlian khusus untuk menyiapkan daging lobster dalam bentuk irisan seperti ini. Bila ingin disajikan dalam kondisi panas, lobster steam
Yang diproses dengan cara dikukus bisa menjadi pilihan.
Memasak lobster juga bukan hal mudah.
Ketika dimasak kurang matang, dagingnya akan sulit terkelupas.
Dari cangkang. Sementara bila dimasak terlalu lama,
Dagingnya akan keras.
Waktu terbaik memasak lobster adalah saat dipesan dan langsung.
Disantap ketika disajikan. Dengan kualitas lobster.
Dan pengolahan yang terampil, harga makanan berbahan baku lobster.
Seporsi lobster sashimi saja dijual seharga Rp550.000.
Jadi kita akan memasukkan irisan daging lobsternya.
Ini ke dalam sini. Kemudian kita bisa cocol dengan
Beberapa jenis sambal di sini ada.
Gochujang, ini rasanya kecut, kemudian ada
Ssamjang ini rasanya lebih gurih.
Kemudian kita bisa memilih, kita bisa menambahkan cabai di sini.
Lalu kita akan melipatnya.
Lembut sekali dan ini segar.
Nah, untuk lobster steam.
Ini memang ada teknik tertentu untuk memasaknya.
Jadi ini akan dikukus, ini tidak lebih dari
Menit, kemudian tidak boleh melebihi suhu di atas.
Derajat Celcius untuk menjaga
Cita rasa dan tekstur dagingnya.
Lobster kukus ini bisa.
Dilengkapi dengan saus asam manis.
Lembutnya pas sekali.
Kali.
Ya, mengolah lobster dengan metode yang tepat sangat mempengaruhi cita rasanya.
Tapi ingat, sebaiknya jangan mengonsumsi lobster secara berlebihan.
Karena kandungan kolesterol dan proteinnya yang tinggi dapat memicu penyakit jantung dan gula darah.
Tak hanya di restoran mewah, lobster juga bisa dinikmati dengan harga miring dengan menu unik.
Sebuah kedai bakso di Kelurahan Wanasari, Kecamatan Cibitung, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat ini viral.
Karena menu bakso lobster yang dijualnya sejak akhir April 2020.
Lobster yang telah direbus dibalut dengan adonan bakso sapi, kemudian direbus kembali.
Perebusan lobster itu tidak boleh lama juga.
Dan harus menggunakan rempah-rempah agar tidak bau hamis.
setelah itu ya prosesnya juga harus segera langsung disajikan pada konsumen

Konsumen. Buka mulai pukul
11 siang hingga 10 malam, kedai ini laris menjual rata-rata 700 porsi bakso lobster per hari.
Dan memerlukan sedikitnya 1 kuintal lobster.
Lobsternya besar-besar, masih fresh.
Jadi ada kenikmatan tersendiri aja gitu. Cara makannya juga kan harus buka cangkangnya dulu gitu.
Jadi ya ribet tapi unik.
Seporsi bakso lobster dijual mulai dari Rp30.000 untuk lobster ukuran kecil hingga Rp200.000 untuk menu.
King Lobster.
Lobster berbalut bakso dengan kuah kaldu sapi ini.
Ada rasa yang unik ketika lobster disajikan dalam bentuk bakso.
Saya merasakan sensasi yang berbeda.
Mengunyah kenyalnya daging bakso.
Berpadu dengan lembutnya daging lobster.
Nah, lobster sendiri memiliki kandungan
Dan banyak sekali manfaat.
Kandungan zat besi dalam lobster ini mampu mengoptimalkan
Pembentukan sel darah merah dalam tubuh.
Sehingga mengurangi risiko kekurangan darah atau anemia.
Nah, asam lemak omega 3-nya ini mampu menurunkan tekanan darah tinggi.
Selain itu ada pula kalsium dan fosfor dalam lobster.
Yang bisa membentuk dan menjaga tulang tetap sehat dan kuat.
Bila ramai pelanggan,
Kedai ini membatasi jumlah pembelian maksimal.
Empat porsi bakso lobster per orang.
Bahkan mereka harus sabar menunggu pesanan.
Tim Liputan CNN Indonesia.